Ratih, kau adalah sebongkah batu karang, tapi aku adalah angin yang sabar dan setia.
Sampai langit di atas terbelah dua, aku akan membelai namamu bagaikan bunga.
Kakang.

Sudah.
Ratih, jika hari telah tidur di pangkuan malam, akan kukirim bisikku bersama angin. Biarpun malam pucat kedinginan.

Guru, tolong jangan ambil batu itu.
Guru, aku mohon Guru, berikan batu nirmala itu padaku.
Rupanya batu ini sangat berharga buatmu, Kamandanu.
Benar, Guru. Batu Nirmala itu.
Pemberian dari seseorang yang sangat aku cintai, Guru.
Dan aku akan menjaganya dengan nyawaku dan sepenuh hatiku, Guru.
Bahkan kamu tidak peduli dengan nyawamu sendiri.

Kamu.
aku hanya mengagumi keindahan dari batu nirmala ini
Kalau
Akang suka.
Ambil saja batu.
Kakang. Tidak usah, Ratih. Aku hanya mengagumi.
Keindahan dari Batu Nirmala.
Ini. Terima.
Tidak apa-apa, Kakang.
Ambillah batu itu.
Kembalikan batu nirmala itu padaku.
Demi Dewata Agung Guru.
Aku tidak ingin kehilangan dan berpisah dengan batu nirmala itu.
Sebelum aku mati, Guru.
Aku tidak akan mengembalikan batu ini.
Aku akan menghancurkan batu ini.
Jangan dok, aku mohon.
Jangan lakukan itu, Guru.
Jangan lakukan itu, Guru.
Aku mohon padamu.
Jangan lakukan itu.
Aku tidak begitu saja bisa dikalahkan, Guru.
Pelangi muncul di atas Kurawan.
Warnanya indah bukan buatan.
Rambutnya tergerai jatuh ke pangkuan.
Mengantarkan burung-burung pulang.
Domba-domba pulang ke kandangnya.
Tapi aku hendak ke mana?
Semua yang kulakukan.
Menjadi tak berharga.
Selama engkau masih menyembunyikan senyummu.
Di balik keangkuhan hatimu.
Kau adalah sebongkah batu karang.
Tapi aku adalah angin yang sabar dan setia.
Sampai langit di atas terbelah dua.
Jika hari telah tidur di pangkuan malam.
Akan kukirim bisikku bersama angin.
Biarpun bintang merintih.
Di langit yang jauh.
Aku akan tidur dengan tenang.
Dalam kehangatan mimpiku.
Kamu benar-benar cantik.
Pria mana yang tidak tergila-gila padamu?
Rakrian Wuru datang ke rumahku.
Aku datang kemari.
Hendak membicarakan tentang perjodohan.
Antara putriku Narirati.
Dan putramu Arya Dwipangga.
Apa?
Apakah sebelumnya mereka sudah ada
Nari Ratih dan Arya Dwipangga.
Sudah saling mencintai.
Jadi, apa salahnya?
Jika kita membicarakan pernikahan mereka.
Apa benar Dwi Pangga dan Narirati?
Saling jatuh cinta.
Yang aku lihat justru Kamandanu lah.
Yang jatuh cinta pada Nari Rati.
Apakah kamu tidak suka?
Jika putramu menikah dengan putriku.
Apakah putriku kurang cukup untuk
Oh, tidak, tidak.
Maksudku bukan seperti itu.
Jangan dulu tersinggung.
Aku tidak bermaksud seperti itu.
Kita ini adalah sahabat karib dari masa muda.
Kalau anak-anak kita berjodoh.
Tentunya aku sangat bahagia sekali.
Lantas, kenapa kita tidak segera membicarakan pernikahan mereka?
Bukan maksudku tidak mau membicarakan pernikahan antara Dwi Pangga dan Nari Rati.
Tapi sebaiknya kita menunda dulu.
Ada apa harus ditunda?
Aku mau Dwi Pangga menyelesaikan pendidikan Dharma putranya dulu.
Pernikahan akan mengganggu pendidikannya.
Keduanya yang mendaki pernikahan itu.
aku akan mencari pernikahan yang lebih baik
dan yang lebih baik adalah
yang lebih baik adalah
yang lebih baik adalah
Aku
Aku
yang lebih baik adalah
Hah.
Kepada.
No.
yang lebih baik adalah
Aku
Aku
yang lebih baik adalah
yang lebih baik adalah
Aku.
yang lebih baik adalah
yang lebih baik adalah
yang lebih baik adalah
Lepaskan udara bersamaan dengan tenaga cakra dasar.
Di dasar tulang punggungmu.